Sebagaimana contoh kalau di sini dengan konsep rumah adat Jawa.
Membuatnya terkesan tidak terawat.
Dengan kronologis ini geng motor pelakunya.
Jadi menyenangkan kalau seandainya kita bilang, kalau kita punya sebuah pemahaman di balik itu, kita bilang.
Jadi dia mainnya sesuai perasaan gitu, pakai perasaan saja.
Sejarawan Dr. Nicholas Clements.
Gitu. Wah, gila Cen, di Jakarta tuh nggak dapet Cen anjing. Oh, setengahnya. Iya.
Sudah tidak rata-rata.
Bupati Kepulauan Talaud Eli mengatakan kurangnya pemerataan transformasi digital.
Dan banyak sekali relawan Jokowi berpikir seperti itu.
To thrive in LTK.
No, they become a facilitator.
Jadi nantinya ini bisa terjadi sebelum, sesudah atau saat perangnya ini sedang berlangsung, pemirsa.
Iya, gue udah ngobrol sama Mas Budi kemarin.
Dan akses internet di desa 3T.
Karena masuk PTN aja malah biayanya lebih tinggi dari PTS.
Misalkan kalau ada barang diskon tanggal cantik.
Agar tidak gosong di bagian bawah wajan. Ini di hidung tuh tajam banget di hidung.
Ada Ida Resmadi, pengamat musik.
Sisanya 300 lebih kita alokasikan untuk tahun 2023 ini Januari Februari.
Ya, Mbak Eva, ini terakhir terkait dengan tiket.
Kemudian, empat pilar atau saka guru yang berada di bangunan utama masjid.
Dan juga aspek pengawasan BUMN menjadi satu hal penting.
Di sini ini juga ada mengalami pasang.
Untuk menyiasati kenaikan harga bahan pangan ya.
Nah, setelah kami melihat laporan, mendengar laporan yang langsung diterima oleh Bapak Menteri Kesehatan.
Jadi kalau kemudian kita melakukan studi komparasi keluar, ya, misalnya Amerika sebagai contoh.
Kemudian di Indonesia berapa diperkirakan di Indonesia itu 1 dari 600 kelahiran hidup.
Abis ini lo mampir lewat rumah gua.
Kita coba live shopping untuk jualan satu pieces aja susah, sulit sekali gitu.
Dan itu Koko waktu ditawarin SMA 3 gimana tuh kok?
Dalam sambutannya di depan 4.545 peserta Rakornas Kepala Daerah dan Forkopimda.
Komisioner dari LMKN tidak bisa bergabung.
Yang pasti segera kami akan melakukan seleksi ke 20 kota di Indonesia.
Baik pakaian adat pria maupun wanita berbagai usia sebanyak 20 hingga 30 item.
Eh, tapi lu tuh angkatan 2019 atau 18 sih? Tok, UPH? 2019.
Kalau sampai memakan pakan yang tidak layak, wah, bisa menyebabkan apa ya?
Jadi dulu waktu saya sering suka ngeritik ya.
Yang kedua, Pak Prabowo juga sudah menyampaikan berulang ulang kali bahwa.
Tentunya perlu tuh pemeriksaan-pemeriksaan lanjutan yang lebih mendalam.
Tapi gue bener-bener di entertainnya.
Kalau lu sama si Kelvin itu, Kelvin Sanjaya itu tinggian siapa?
Waktu itu PD lagi seri Solo.
Mm-mm. Nggak terlalu kerasa dan nggak ada perayaan yang besar-besaran.
2009 udah posisinya begini ya Pak?
Berwisata di Kampung Organik Brenjonk ditutup dengan menikmati kuliner dari bahan organik.
Ya dari sekolah-sekolah, terus masuk kuliahan juga.
Tahun 2018 berat badan gue mulai naik, mulai bagus, gue mulai ikut gym gym gitu kan.
Sehingga saya menemukan pelanggaran-pelanggaran itu.
Dilihat dari tampilan luar, KRI Dr. Rajiman Wedyodiningrat ini serupa dengan kapal serbu amfibi atau landing platform dock.
Kebetulan ketika Opung Luhut tahu saya Opung Luhut mau nonton, saya langsung keluar kota ya pada saat itu.
Iya, ada beberapa hal yang bisa kita lakukan.
Ya wajar menurut gue tuh masih dalam konteks yang wajar sih.
Tetapi kalau idealnya sendiri seberapa besar sih?
Ya karena kan mungkin ini memang upaya mak comblang dari Pak Prabowo untuk Bu Megawati bersama yang lain ya.
Biasanya jam 3, jam 4 sore itu.
Tepatnya di Kelurahan Kalimenur, Kapanewon, Kalurahan Sukoreno, Kapanewon Sentolo, Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Wonderful. It's our first view of what
Ko Yunarto Wijaya akhirnya kembali ya. Oke, dan bergabung langsung.
Untuk early warning system.
Karena dari surat-surat itu kami menangkap ada peristiwa-peristiwa sosial politik Indonesia saat itu.
Selamat malam, Bapak-bapak.
Saya kan rumahnya di Cibubur, jadi otomatis kan berhenti di Harjamukti.
Lebih ngingetin sih, dia lebih banyak ngingetin lah.
Selain itu, ia juga mencari mobil yang hemat konsumsi bahan.
Selasa pagi melakukan pembersihan struktur.
Dengan naiknya kinerja itu artinya kan banyak tuh termasuk income generating dari luar ya dana-dana pemerintah.
Kalau dari Ibu sendiri gitu penjual ini udah berapa lama Bu jual beginian?
Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki menegaskan penolakan pemerintah atas kegiatan platform media sosial asal Tiongkok TikTok menjalankan bisnis media sosial dan e-commerce secara bersamaan di Indonesia.
Dan ini menjadi tambahan kekuatan yang penting sekali di laga ini.
Oke, kalau bicara tadi soal political stability.
Ini adalah beberapa alternatif untuk melakukan ceasefire atau gencatan senjata.
Sebagian besar adalah mereka parkir di lokasi-lokasi larangan parkir.
Dan pemerintah di sini juga sangat sangat terbuka ya untuk kita menjalankan ibadah puasa dengan lancar.